Seru ya, Teh ya.
Seneng banget ya.
Ada salju beneran.
Dan saljunya ini nggak kaleng-kaleng.
Karena kedalamannya itu sampai 40 cm.
Saya udah buktikan.
Digali nggak nyampe nih.
Dan benar-benar dingin banget.
Ada di Surabaya.
Tepatnya di Trans Snow World yang berada di
Trans Icon Surabaya.
Satu hari menjelang pembukaan perdananya,
Pengelola menyatakan semua wahana siap.
Baik dari kapasitas
Benar-benar udah siap ya, Pak.
Ini benar-benar berasa di pedesaan Jepang. Keren.
Dan suhunya benar-benar 5 derajat Celcius.
Enak nih di tengah panasnya Surabaya. Iya.
Tapi ini banyak yang bertanya.
Untuk dari komponen.
Saljunya ini, Pak.
Keamanannya itu bagaimana?
Oh, ini salju dibuat dari air.
Dikonsumsi oleh orang Surabaya juga.
Tapi memang betul.
Jadi memang nggak dianjurkan untuk dikonsumsi.
Dan pembuatan ini nggak ada bahan kimia.
Jadi hanya.
Ini air yang dibentuk menjadi.
Jadi kalau kena kulit, kena tangan ya.
Walaupun mungkin tidak sengaja.
Masuk mulut pun tidak berbahaya.
Walaupun tidak dianjurkan untuk dikonsumsi.
Oke, terus kemudian ininya Pak.
Safety dari semua perlengkapannya?
Kita udah cek, udah lakukan running.
Selama hampir 2 bulan ini.
Semua akses sudah kita.
Ukur, kita panggil juga.
Beberapa expert untuk bisa menilai.
Sudah beres semua.
Jadi saya bisa bilang ini sudah siap.
Untuk buka untuk umum.
Oke, mantap. Ini saya juga udah nyobain berkali-kali putaran.
Ini boleh saya nambah satu putaran lagi ya Pak ya?
Satu putaran lagi.
Di lahan salju seluas 3.000.
Disiapkan beberapa wahana permainan.
Permainan cetak hingga snow tube.
Permainan salju ini buka setiap harinya.
Mulai jam 10 pagi hingga 8 malam.
Sepanjang hari itu.
Suhu dipertahankan 5 derajat Celcius.
Dengan jumlah salju.
Tak kurang 120 ton perharinya.
The temperature in this
Area is right now by 5 degrees Celsius.
That's.
Same temperatures in my hometown.
In the winter time. Okay, same in Bern.
As exactly in the winter time the same temperature.
suhu yang sama
Di hari kerja.
Dan Rp275.000.
Di akhir pekan.
Satu tiket berlaku 2 jam permainan.
Di mana setiap pengunjung diberikan gelang.
Yang bisa menunjukkan indikator waktunya.
Trans Snow World merupakan salah satu perusahaan.
Satu naungan dengan CNN Indonesia.
Surabaya, Jawa Timur.